Jelang bergulirnya kompetisi Indonesia Soccer Championship, Persija Jakarta.
Menggelar pertandingan uji coba melawan Madura United di Stadion Kanjuruhan Malang Selasa sore.
Sejak peluit kick off dibunyikan, kedua kesebelasan saling serang.
Gelandang Persija asal Korea Selatan Hong Son Sak berhasil memecah kebuntuan.
Di pertengahan babak pertama, pemain yang masih tahap seleksi ini mencetak gol perdana di menit 20.
Tapi hanya berselang 10 menit, penyerang Madura United asal Spanyol, Pablo Rodriguez Araquil, berhasil menyamakan kedudukan.
Bekas pemain Arema Cronus itu membuat posisi menjadi imbang.
Pada babak kedua, baik Persija Jakarta maupun Madura United melakukan sejumlah pergantian pemain.
Tapi tak satu pun gol tercipta.